Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan berharap DPRD DKI Jakarta.
Segera menetapkan Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Anies meminta dua calon wakil gubernur yang disodorkan Partai Keadilan Sejahtera.
Bisa mengikuti visi misi dan janji gubernur.
Berikut cuplikan wawancara Prabu Revolusi dengan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Mungkin Bapak punya partner, Pak. Barangkali nggak Bapak sendirian yang menjelaskan ini semuanya, bisa bagi-bagi. Ngobrolnya bisa.
Bertiga gitu. Iya, sepertiga gitu. Gimana Pak ini tentang
Wagub.
komplonya bisa berarti gak
iya seperti gak gitu

Terjadwal tanggal 22 Juli akan ada sidang di Dewan.
Membahas mengenai Wagub. Mudah-mudahan terpilih.
Saya berpandangan bahwa nama-nama yang diusulkan oleh partai.
Sudah mempertimbangkan kesiapan, kematangan dari semua aspek.
Ya, dua nama itu Pak Agung dan Pak Saiku ya.
Saya hanya mensyaratkan dan alhamdulillah mereka sudah mengkonfirmasi.
Bahwa mereka mengikuti visi dan semua janji gubernur.
Karena mereka tidak ikut kampanye.
Masuk di tengah-tengah.
Kalau saya ikut kampanye.
saya ikut kampanye itu kontrak politik
Saya yang tanda tangan dengan Bang Sandi.
Kemudian janji-janji saya dengan Bang Sandi.
Jadi ketika ada wakil, maka yang saya persyaratkan adalah.
Wakil itu mentaati semua yang dijanjikan.
Jangan sampai nanti wakilnya berpandangan berbeda.
Kalau saya mengatakan hentikan reklamasi, ya otomatis dia juga harus hentikan reklamasi.
Kita punya program membangun DP 0 rumah.
Dia ikut bangun DP Merauke.
Kita bangun trotoar, bangun taman, perbaiki sekolah.
Ya harus sama visinya.
Dan itu sudah dikonfirmasi.
Jadi mudah-mudahan Juli ini selesai.
Dengan begitu saya punya ada partner lagi.
Sebetulnya kalau dari sisi pekerjaan, alhamdulillah sudah ada pembagian tugas di dalam pemerintahan.
Tapi banyak acara.
Yang mengharuskan kehadiran gubernur.
Kalau tidak ada wakil, maka tidak terhitung itu kehadiran.
Absennya banyak Bapak ya.
Dan misalnya sebagai contoh nih, aturan kita.
Kalau Bapak Presiden meninggalkan tanah air ke mana pun, maka gubernur mengantar.
Ini bukan suka tidak suka, ini aturannya.
Jadi bukan, oh saya pengen nganter, saya nggak punya, bukan. Ini.
Ketika presiden pulang dari luar negeri, jemput. Asal dari luar negeri langsung.
Kalau dari tempat lain tidak, tapi luar negeri.
Nah, Sabtu yang lalu kejadiannya.
Presiden akan pergi ke Thailand di jam yang sama.
Saya sidang paripurna DPR.
Sebetulnya urusan kecil-kecil sebetulnya.
Ya Pak, ini kan representasi.
Atau nanti ada rapat dengan kementerian.
Rapat dengan kementerian, ya yang hadir gubernur atau wakil gubernur.
Sementara ada rapat juga yang tidak kalah penting.
Pertemuan. Jadi hal-hal seperti itu menguntungkan kalau ada gubernur, wakil gubernur.
Tentu saja pekerjaan bisa dibagi.
Saya bisa mengatur, ini tugasnya bisa jalan.
Kira-kira di Dewan sendiri Pak, itu sudah aman nggak Pak dua nama ini begitu?
Karena kan juga ini dua-duanya dari partai yang sama lah ya.
Dari PKS begitu.
Informasinya juga Gerindra juga masih ingin juga tuh memasukkan nama begitu.
Kalau misalnya siapa tahu ada nanti ada.
Saya tidak mau berspekulasi.
Jadi mudah-mudahan aja lancar.
Dan mudah-mudahan nanti dewan ini kan seluruh Indonesia memperhatikan. Ya, ya.
Jadi kita lihat nanti.
Siapa yang bermain juga orang tahu begitu pada.
Saya rasa begitu ya, kita lihat nanti.
Karena menentukan wakil bukan gubernur.
Undang-undangnya mengatakan bahwa dicalonkan oleh partai pengusung, dipilih oleh Dewan Perwakilan Rakyat Daerah.
Gubernur itu sama sekali tidak punya campur tangan di situ. Campur tangan di situ ya.
Pemilihannya gubernur, pemilihan calonnya gubernur tidak bisa terlibat.
Pemilihan suara, pemungutan suaranya pula gubernur tidak bisa.
Tapi saya percaya DPRD akan menuntaskan dengan cepat.
Partai Solidaritas Indonesia juga menyoroti proses pemilihan Wagub DKI yang tidak kunjung rampung.
Dikutip dari laman detik.com, Wakil Ketua DPW PSI DKI Jakarta Rian Ernest.
Menilai bahwa proses pemilihan Wagub DKI yang tengah berlangsung saat ini belum transparan.
Rian Ernest mendorong agar DPRD DKI tidak hanya menggelontorkan nama kandidat saja,
Tetapi juga perlu dijelaskan mengenai rekam jejak mereka.
Agar tidak ada kesan membeli kucing dalam karung.
Guna memfasilitasi partai pengusung seperti Gerindra dan juga PKS.
PSI bahkan mengusulkan adanya debat publik bagi Cawagup sebagai bentuk transparansi.
Ya, soal kursi Wakil Gubernur DKI Jakarta yang sampai hari ini masih kosong.
Sebetulnya apa penyebabnya, mengapa begitu lama dan seperti apa prosesnya yang tengah berlangsung hari ini.
Kita akan coba dalami dengan tiga narasumber yang sudah hadir malam hari ini di studio.
Sebelah kiri saya sudah ada Pak Agung Setiarso, Ketua DPW Bidang Pemilu dan Pilkada PKS DKI Jakarta.
Pak Agung, selamat malam. Selamat malam.
Apa kabar Pak, sehat? Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Dan di tengah sudah ada Bang Adi Prayitno, analis politik dari UIN Syarif Hidayatullah.
Bang Adi Prayitno, selamat malam. Malam.
Apa kabar, Bang? Sehat? Sejauh ini oke-oke aja. Sejauh ini oke-oke saja.
Dan sudah ada Bang Rian Ernest, Wakil Ketua DPP PSI DKI Jakarta.
Bang Rian Ernest, selamat malam. Selamat malam.
Oke, kita bicara mengenai Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Saya ingin ke PKS dulu, saya ingin ke Pak Agung dulu.
Di tengah menuju ke rapat paripurna tanggal 22 Juli ya, akhir bulan ini.
Tapi kok publik justru menangkap Pak Agung yang muncul justru makin ada nama-nama yang lain dibanding apa yang sudah diajukan oleh PKS.
Sebetulnya prosesnya bagaimana sih Pak Agung sampai dengan hari ini, mengapa begitu lama?
Apakah semuanya lancar saja atau memang ada dinamika dinamika tertentu di dalamnya?
Ya, tentu saja ada dinamika ya.
Namanya politik dinamika.
Banyak sekali gitu ya.
Mengapa itu masih ada, Pak Agung?
Ya, karena memang banyak kepentingan, banyak kepala di sana.
Dan masing masing kepala itu punya kepentingan masing masing.
Sehingga mereka juga ingin supaya kepentingannya itu dapat diakomodir oleh proses yang sudah berjalan.
Nah, proses ini sebenarnya sudah berjalan sejak lama, 11 bulan yang lalu.
Hampir satu tahun kita mencari wagub ya.
Mulai dari kemudian partai pengusung mengusulkan nama melalui Gubernur DKI Pak Anies.
Kemudian juga sekarang ini bolanya sebenarnya ada di DPRD.
Mereka sebenarnya tugasnya hanya sekarang ini adalah memilih.
Memilih dari yang sudah diusulkan oleh partai penguasa.
Tengah dinamika kepentingan tadi, sikap PKS kemudian bagaimana menyikapi itu?
Proses saat ini adalah di DPRD.
DPRD kemudian nanti akan memilih mengadakan rapat paripurna.
Dua nama sudah diberikan oleh PKS.
pak agung dan pak ahmad sayyid
Kita coba lihat ada cuplikan pernyataan dari Gerindra DKI Jakarta.
Kita akan hadirkan di layar apa kemudian yang ia katakan.
Ini dari Syarif ya.
Syarif merupakan Gerindra DKI Jakarta.
Ini Gerindra menerima kalau mau kembali lagi.
Ini soal sebut ada kemungkinan Sandiaga jadi cawagup DKI Jakarta.
Setelah itu baru urusan cawagup dilihat di konstelasi ke depannya kayak apa.
Kalau disebut kemungkinan, kemungkinan juga terbuka.
Artinya sebetulnya bagaimana Pak Agung?
Antara Gerindra dan PKS masih satu suara tidak sih sebetulnya untuk dua nama ini?
Sudah satu suara sejak lama.
Tapi saat ini ketika kemudian ada skenario skenario untuk kemudian tidak terjadinya paripurna.
Maka kemudian ada yang berwacana.
Ada yang berwacana.
Skenario itu seperti apa sebetulnya Pak?
Ya, skenario untuk kemudian memberi kepentingan itu bisa diakomodir oleh proses ini.
Apakah mereka punya calon?
Di luar nama PKS.
Di luar PKS, tapi bukan PKS dan Gerindra.
Kalau mengenai Bang Sandi sendiri kan udah clear sebenarnya.
Yang pertama, Bang Sandi sudah mengatakan bahwa dia tidak akan lagi kemudian menjadi wagub DKI.
Ini udah clear.
Udah nggak ada lagi diskusi katanya.
Jadi ada manuver-manuver ya?
Bisa jadi seperti itu.
Dan yang sebenarnya ini kan jadi apa ya, seperti mendowngrade Bang Sandi sebenarnya.
Karena Bang Rian itu nggak seperti itu.
Dia adalah politikus yang berintegritas.
Saya ke Bang Rian Ernest.
Dari PSI tampaknya ada juga yang disoroti.
Ini soal transparansi kalau saya tidak salah ya.
Transparansinya seperti apa Bang Rian sebetulnya?
Sebenarnya masyarakat DKI Jakarta dan Indonesia pada umumnya sudah semakin terbiasa dengan kebiasaan paparan publik.
Mengetahui apa sih isi kepala, isi program gitu maksudnya ya.
Apa sih visi misinya?
Apa sih keunggulannya yang akan ditawarkan?
Kita sudah terbiasa.
Kita punya debat Pilkada 2017.
Kita punya debat pilpres yang berseri-seri itu.
Sekarang kan tiba-tiba ada dua nama aja yang disorongkan tapi udah titik.
Jadi teman-teman dari partai yang mengusung tuh mengharapkan mungkin masyarakat sendiri kali untuk mencari di Mbah Google gitu kan.
Profil dua nama ini.
Tapi kan nama nama ini juga sudah muncul di publik sejak lama kan?
Ya, tapi jadi hanya sekedar ajukan nama ke publik lalu selesai.
Tapi nggak ada paparan.
Padahal kan sebenarnya sih PSI mengatakan perlu debat publik bukan buat yang rame seperti kemarin ya.
Misalnya stasiun TV besar-besar di ballroom hotel.
Saya membayangkan misalkan PKS ini kan partai yang begitu luar biasa sosial medianya.
Atau YouTube channelnya.
Buat saja mungkin video 5 menit gitu ya.
Menit seperti apa sih paparan.
Apa sih pandangan kandidat wagub ini soal pemahaman nilai-nilai Pancasila?
Soal meningkatkan nilai toleransi di DKI Jakarta.
Atau misalnya kan PKS terkenal nih apa kadernya tuh semua tuh melawan korupsi.
Bagaimana sih apa namanya ide-ide.
Mencegah korupsi di DKI.
Itu soal hanya mengidekan ada debat publik kah atau ada transparansi yang lain dalam proses ini yang menurut PSI ada yang perlu dicermati lebih dalam lagi?
Karena ruang gelap ini terjadi di dua level, Bang Reinhardt.
Di level dalam partai sendiri Gerindra PKS, hanya Gerindra PKS saja yang tahu.
Kita nggak tahu seperti apa.
Tiba-tiba keluar dua nama.
Dan ruang gelap berikutnya adalah di level DPRD.
Jadi setahu kami PSI sampai hari ini tata tertib dewan.
Untuk mekanisme pemilihan saja itu belum selesai.
Jadi sampai sekarang warga hanya tahu nama saja, titik.
Padahal ini begitu penting kalau kita lihat tadi, terlepas ini benar atau tidak.
Bang Sandi yang kandidat wapres yang gagal di pilpres saja pun kemungkinan mau turun gunung lagi.
Justru muncul nama-nama yang lain ya?
Dan artinya ini apa? Ini posisi strategis.
DKI 2 ini bukan hanya ban serep.
Ini harus orang yang kompetensi tinggi dan orang yang akan punya karir politik yang akan melonjak.
Makanya PKS juga dorong dorong terus.
Dan sesuai undang-undang dan peraturan yang lainnya.
Bang Adi Pray, bacaan Anda seperti apa?
Kita sudah sering sekali sebetulnya membahas soal Wagub DKI Jakarta.
Hari ini kita diskusikan lagi loh, Bang Adi Pray.
Ini kenapa sebetulnya?
Sebenarnya Hayati sudah lelah.
Ini sudah hampir setahun penuh gitu menunggu siapa yang harus menggantikan Sandiaga Uno di Jakarta.
Sekali lagi ini satu ekspektasi publik yang harus ditangkap oleh PKS dan Gerindra.
Karena kemenangan Anies Baswedan dan Sandi di Jakarta.
Ini bukan perkara mudah.
Tapi merupakan satu dinamika politik yang cukup luar biasa.
Yang harus segera dijawab.
Apalagi misalnya banyak kerja kerja Anies Baswedan belakangan ini dikritik oleh orang.
Mungkin karena wagubnya tidak ada dan semacamnya.
Itu harus dipahami secara detail.
Yang kedua, memang PKS jangankan bicara soal transparansi visi dan misi, bos.
Ini bicara hal hal sifatnya formal agak jelimet sekarang dan pusing.
Seakan akan nasib politiknya digantung.
Baik oleh Gerindra maupun di DPRD.
Soal kursi wagub ini tentunya.
Ini sebenarnya kalau selesai.
Ini akan mudah kok prosesnya gitu.
Makanya kemudian sisi gelap yang disampaikan oleh Rian Ernest itu.
Lebih pada soal komunikasi yang nggak selesai.
Ke Gerindra dan ke DPRD.
Ini yang mestinya ada.
Segera diurai sebenarnya.
Soal apa yang perlu diurai.
Saya kira teman teman PKS lah yang tahu sama Tuhan gitu ya.
Apa yang harus diungkap.
Tentu dalam komunikasi politik itu adalah.
Perlu upaya upaya untuk mencairkan suasana.
Mungkin ada deal politik.
Oke, ada sharing power.
Tentu saja ini tidak mungkin nih.
Tapi di belakang panggung.
Pasti ini terjadi.
Biar misalnya rapat DPRD ini segera dan quorum.
Memilih dua nama ini.
Ataupun Gerindra misalnya all out pasang badan.
Untuk mendukung calon yang sudah diusung PKS.
Bukan malah menggunting dari belakang itu.
Memunculkan wacana akan memunculkan calon dari.
Calon yang lain ya. Oke.
Bahkan menggoreng misalnya Sandiaga Uno harus maju kembali.
Artinya ada manuver ya artinya ya.
Mungkin menuju ke tanggal 22 Juli nanti.
saya juga akan tanyakan nanti ke panggung
kita harus break dulu
Pak Agung, apakah PKS masih merasa aman aman saja?
Untuk wakil gubernur kursi ini?
Atau sudah mulai agak agak resah ini?
Kayak Bang Adi katakan digantung ini.
kita harus break terlebih dahulu
Kami akan segera kembali.
Tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Kita masih membahas kursi panas Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Yang kami sudah lelah kalau kata Bang Adi.
Lelah hayati begitu ya Bang.
Ada yang tidak lelah untuk terus mendorong wakilnya adalah Pak Agung dan juga kawan-kawan di PKS DKI Jakarta.
Melihat kemungkinan manuver manuver itu.
Skenario skenario itu, Pak Agung?
Bahaya dong artinya bagi PKS atau bagaimana?
kita ikuti saja aturan aturan yang memang sudah ditentukan oleh pemerintah
di situ ada undang undang
di situ ada perubahan
di situ ada perubahan
di situ ada perubahan
di situ ada perubahan
di situ ada perubahan
Oleh pemerintah.
Di situ ada undang-undang.
Di situ ada peraturan pemerintah.
Di situ ada tata tertib.
Jangan sampai kemudian dilanggar.
Prosesnya sekarang sudah sampai ke DPRD.
Pemilihan di DPRD melalui paripurna.
Jadi tidak mungkin kemudian ya ada celah untuk balik lagi di.
Kemarin ada wacana untuk mengembalikan ke partai pengusung segala macam.
Nah, ini masalah quorum tidak quorum.
Ini kan seharusnya masalah DPRD.
Bukan masalah partai pengusung.
Quorum tidak quorum itu.
Adalah ketidakmampuan DPRD untuk menghadirkan ya, para anggotanya untuk datang kepada.
Kalau kemudian katakanlah nanti tidak quorum, kemudian itu menjadi legitimasi bahwa ini bisa dibalikan lagi ke partai politik, bagaimana PKS menyikapi? Nggak ada.
Yang pertama gini, yang namanya quorum tidak quorum ini kan ketidakhadiran anggota kan di dalam paripurna.
Nah, ini juga perlu dipertanyakan kenapa kok nggak bisa nggak datang gitu.
Apakah kemungkinan apa kemudian yang namanya paripurna itu nggak begitu penting sehingga nggak hadir gitu ya.
Nah, ini bisa kemudian dipertanyakan kenapa ketidakhadiran.
Yang kedua, kemudian di dalam undang undang atau peraturan pemerintah, saya agak lupa, itu nggak bisa kemudian dikembalikan lagi.
Kalau tidak quorum, maka kemudian penyelesaiannya itu ditentukan atau dimusyawarahkan oleh pimpinan DPRD.
Ketua DPRD, wakil ketua DPRD, dan pimpinan fraksi.
Di situlah kemudian mereka bermain.
Oke, Pak Agung, di luar itu bagaimana dengan apa yang tadi dikatakan oleh Bang Rian Ernest?
Boleh dong harusnya wakil-wakil dari PKS kemudian mungkin lebih mengenalkan diri kepada publik, membuka proses seperti apa.
Jangan ada ruang gelap antara PKS dengan Gerindra, ruang gelap lagi di DPRD. Ini kan semua untuk publik DKI Jakarta.
Boleh, boleh sekali. Saya sangat setuju dengan Mas Rian.
Nggak masalah. Jadi artinya ayo kita siapa yang mau tahu atau siapa yang ingin mengundang.
Undang aja kedua itu dibahas.
Berarti setuju ya sama Rian ya? PSI.
Fasilitasi di kantor PSI sebenarnya.
Tapi kalau soal poligami nggak setuju.
Kalau poligami kami nggak setuju. Ini.
Masalah politik.
Jadi artinya buat kita nggak ada masalah.
Mas Rian, oke, PSI mengadakan ini dua calonnya. Diundang, kemudian difasilitasi untuk debat, masyarakat melihat siapa yang ini, ada masukan segala macam.
Cuman ini kan kita.
Ya, cuman ya keluar nih.
Dulu, Mas.
Ini kan masalahnya waktunya udah panjang banget.
Kalau mau adakan secepatnya.
Karena paripurna juga tanggal 22.
Jadi sebelum tanggal 20 sebenarnya mohon maaf agak terlambat juga.
Nah, Bang Rian, ini di luar pengenalan kandidat dua itu kan di tengah-tengah itu saja justru muncul nama-nama yang lain sebetulnya.
Nah, PSI melihat ini bagaimana sih proses pemilihan wakil gubernur DKI Jakarta ini sebetulnya?
Bulan jomblo nggak jelas-jelas juntrungannya.
Teman-teman PKS digantung pertama.
Quorum aja nih, nada-nada sumbang bahwa quorum ini ada harganya udah mulai ada loh.
Ini saya bicara realita politik.
Jadi teman-teman KPK kalau mulai bisa sadap, saatnya sadap nih sebenarnya.
Jadi DKI Jakarta ini posisi begitu strategis, anggaran begitu besar, media juga cover begitu besar.
Dari PSI kepentingannya kan bukan menentukan calon, itu terserah teman-teman PKS dan Gerindra.
Yang kami dorong adalah transparansi, menjaga kualitas demokrasi.
Kami sadar betul kok itu adalah hak seutuhnya Gerindra PKS.
Tapi boleh dong PSI.
Ikut amanahkan 10 juta warga DKI yang mau tahu.
Mau tahu gini misalnya.
Warga DKI ingin tahu, ada nggak sih bagian tugas antara wakil gubernur dengan Pak Anies?
Kalau teman-teman PKS Gerindra nggak bisa mengisi kurangannya Pak Anies, rugi dong.
Jadi ada hal-hal yang warga DKI Jakarta itu sebenarnya kritisi dan tunggu sebenarnya.
Masalahnya ini sampai hari ini hanya ruang gelap dan pembicaraan elit politik.
Warga ini disuruh nonton saja.
Nonton dan cari sendiri.
Seperti apa rekam jejaknya?
Partai politik harus menjalankan fungsi pendidikan politiknya.
Nah, ini saya harap Gerindra PKS bisa ngajarin kami.
Sebenarnya gelap atau terang itu kan tergantung dari siapa yang melihatnya.
Dia melihat dengan terang.
Adi Pray, gimana? Gimana? Soal waktu break.
Jakarta, oke kita tahu ini kursi yang strategis, tapi proses ini begitu lama ya, apa ini bahaya bagi PKS kah?
Atau ini peringatan juga bagi teman teman di DPR di DKI Jakarta?
Kalau melihat tanda-tanda alam sepertinya nunggu PSI dulu.
Sepertinya Ren Ernest ini cocok jadi jubirnya PKS.
Soal transparansi dan seterusnya.
Bagus kok soal uji kelayakan publik.
Menyampaikan apa namanya pidato publik misalnya.
Apa pun lah judulnya, tapi memang penting untuk mencapai gagasan besar.
Siapa yang harus menggantikan Sandiaga Uno di Jakarta.
Ini penting masukan itu.
Yang kedua yang harus digarisbawahi juga.
Politik kita ini kan panggung depan dan panggung belakang.
Panggung depannya ini sebenarnya sudah dikunci.
Secara politik tiket wagubnya ini sudah diberikan kepada PKS.
Yang kedua secara prosedural sedang diikuti.
Gitu ya, tinggal nunggu quorum yang berharga gini.
Yang sudah ada harganya itu.
Ini footnote-nya jelas loh. Ada orangnya. Nggak main-main. Ada.
Rekam digitalnya ada gitu.
Ini footnote-nya jelas bukan hoax dan fitnah.
Nah, panggung belakang yang belum selesai.
Misalnya dengan Gerindra sekalipun.
Kalau dilihat suasana hatinya, sepertinya Gerindra juga sedang mencari celah bagaimana dua orang ini.
Bisa deadlock dan ditolak oleh dpr.
Secara klausul memang tidak ada.
Karena DPRD itu hanya mau memilih atau dipaksa untuk memilih dalam tanda kutip.
Tidak ada untuk misalnya menolak secara klausul, tidak ada.
Celah apa yang bisa dimainkan?
Ya ini terlampau lama, quorum.
Kalau terus terusan nggak korum, ini dianggap tidak kredibel.
Dua kandidat yang diusulkan.
Sehingga banyak muncul manuver manuver politik di dalam.
Sehingga ada opsi opsi lain yang harus dimunculkan.
Sebagai jalan lain untuk memunculkan nama lain.
Di luar PKS.
Maka nama Sandi kemudian dilumpan lambungkan.
Kita nggak tahu ke depan sebenarnya.
Adiaksa Daud muncul lagi. Begitu banyak dan
Memang terlampau banyak ruang gelap.
Tapi yang jelas bahwa ada persoalan yang selesai.
Dulu sejak awal ketika PKS dan Gerindra memenangkan Anies.
Satu hal yang harus disadari.
Bahwa kekuatan di parlemen itu minoritas.
Ini yang menjadi tugas ke depan untuk menjinakkan kelompok-kelompok yang
apalagi kalau pks sudah masuk ya kan
Nah, itu dia.
Makin runyam persoalan.
Kita hanya 8 orang lah.
Itu yang paling penting sebenarnya.
Bagaimana menundukkan, menjinakkan teman teman politisi di Kebon Sirih itu.
Persoalan harga atau apa.
Itu adalah politik panggung belakang yang harus diselesaikan.
Tapi yang jelas bola sudah di tangan PKS.
PKS memang harus banyak bermanuver.
Sering membuka komunikasi dengan faksi faksi yang ada di Kebon Sirih.
Ini soal politik biasa aja sebenarnya.
nah panggung gelap ini lah
Manuver nggak sih sebenarnya PKS?
Atau hanya mengikuti saja?
Mengikuti terus lama-lama di.
Bahaya juga gimana Pak?
Panggung gelap ini yang ditolak tadi sama Mas Rian.
Ya, karena panggung belakang ini adalah gelap sekali.
Nggak kelihatan gitu ya.
Kita ingin semuanya transparan.
Kalaupun kemudian ada yang permintaan permintaan atau kepentingan kepentingan yang sesuai dengan aturan kita bisa akomodir.
Kita akan akomodir.
Tapi kalau semuanya kemungkinan juga tidak akan bisa kita akomodir.
Ada bagian bagian yang memang kemudian kita harus ikuti aturan.
Jadi saya pikir sih ini kan sudah tinggal sedikit lagi nih ya.
Tinggal memilih saja gitu ya.
Tidak ada lagi kemudian yang bisa dilakukan manuver manuver itu sebenarnya seperti itu.
Kalau saya lihat ke dalam aturan aturan yang kecuali.
Forum tadi menunda, membuat semakin lama.
Nah ini seperti tadi saya pertanyakan, kenapa mereka quorum?
Kenapa mereka nggak datang ke rapat paripurna?
Apakah rapat paripurna itu tidak penting buat mereka?
Itu harus kemudian bahkan ada aturan yang mengatakan kalau dia tidak datang rapat paripurna sekian kali dia bisa diajukan ke Dewan Kehormatan.
Untuk diberhentikan ya atau direkomendasikan untuk dikeluarkan dari.
Tapi komunikasi politik PKS bagaimana dalam proses ini?
Apakah setelah kemudian mengajukan nama ya sudah tinggal mengikuti aturan itu, atau kan ada hal-hal yang mungkin perlu diselesaikan ya.
Ya, komunikasi itu terus kita lakukan.
Dengan Gerindra?
Dengan Gerindra juga.
Dengan orang per orang juga gitu ya.
Seperti tadi kan bahwa 106 anggota dewan ini kan masing masing punya ide, masing masing punya keinginan, masing masing punya kepentingan.
Nah, itu kita juga adakan komunikasi.
Tapi tentu saja kan kemudian nggak bisa kemudian kita ya itu tadi di panggung belakang yang mesti.
Bang Rian, ruang gelap apa yang Anda lihat atau mungkin teman-teman PSI lihat antara DPRD sendiri ya?
Dengan partai-partai pengusung ketika mengajukan nama wagub.
Karena kok lama sekali.
Artinya kan ada yang tidak berjalan dengan semestinya.
Kalau kami melihatnya begini, ini ada kaitannya juga sebenarnya dengan pilpres kemarin.
Makanya kalau Bang Sandi bilang, enggak, saya udah nggak akan balik ke Wagub lagi.
Wagub ini exposure medianya begitu luar biasa.
Dan kalau Bang Sandi akan maju lagi 2024, kenapa enggak balik lagi?
Di politik ini kan dinamis.
Bisa terjadi. Bisa terjadi.
Jadi itu satu.
Kedua, sekarang bicara soal anggaran.
Pemain anggaran di DKI saya tahu betul kan.
Dulu bersama Pak BTP saya 2 tahun.
Permainan korupsi ini begitu luar biasa kok.
Kepentingan-kepentingan dunia usaha dari yang dunia usaha putih sampai yang paling hitam pun ada di DKI Jakarta.
Jadi begitu gula-gulanya itu begitu menggiurkan di sini.
Jadi ini bicara logistik partai, bicara kepentingan pengusaha, dan juga bicara apa?
Jadi menurut kami sangat penting.
Makanya saya sangat tunggu sebenarnya teman-teman PKS, Gerindra.
Ini kan sekarang ini kan soal isu Pancasila, NKRI.
Toleransi ini kan sebenarnya warga ini makin resah.
Tapi dua nama ini kita nggak pernah tahu perspektif mereka soal ini seperti apa.
Hanya dua nama saja.
Padahal amit-amit ya.
Misalnya Pak Gubernur Anies Baswedan tiba-tiba berhalangan tetap.
Naik ini DKI 2.
Dan narasi Jakarta ibu kota negara bisa mempengaruhi narasi nasional.
Makanya PSI ini kepentingannya bukan.
Kita nggak tahu lah mana yang lebih baik.
Lebih senior lebih tahu.
Tapi yang kita minta transparan saja.
Supaya publik pun bisa ikut menilai.
Dan partai politik pun akhirnya juga akan mengikuti kemauan warga.
Pak Agung, kita harus jeda.
Saya akan tanyakan dulu tapi ke Anda pertanyaannya begini.
Panggung belakangnya dengan Gerindra dan juga PKS.
Apakah sudah diselesaikan betul semuanya?
Sampai clear begitu sebetulnya.
Agar kemudian di depannya juga.
Kita kan nggak tahu ya ini apa sebetulnya yang terjadi.
Itu bagaimana Pak Agung?
Tapi dijawabkan nanti.
kita harus break dulu ya
berat amat pertanyaannya
Pertanyaan. Berat, berat, berat, Berat. Kembali sesaat lagi.
Mau nggak mau tiga nama, ayo.
Baik, Pak Agung langsung jawab.
Bagaimana panggung belakangnya antara Gerindra dan PKS?
Ini kan partai pengusung utama kan ada di sini.
Kalau ininya oke oke aja kan harusnya semuanya lancar lancar saja dong begitu kan.
Tidak melulu kemudian.
Lempar ke DPRD, ke DPRD begitu.
Oke, DPR juga punya porsi.
Tapi kan partai pengusung bagaimana komunikasinya?
Komunikasi tetap jalan.
Berjalan baik, berjalan.
Biarlah jadi panggung belakang.
Jangan dijadikan panggung depan.
Biarlah dia gelap.
Kalau diterangin jadi panggung depan.
Tapi kan jadinya lama kalau misalnya.
Oke, itu akan kita selesaikan.
Dalam artian gini.
Kita tidak ingin bahwa kepentingan ini kan bukan hanya semata mata kepentingan partai, kepentingan individu.
Tapi ini kepentingan warga DKI secara keseluruhan.
Dan saya setuju transparansi itu harus kemudian diperluas wilayahnya.
Panggung-panggung belakang sedikit aja gitu.
Jadi panggung depannya itu siapa nih orang?
Kemudian kompetensinya apa segala macam.
Nggak masalah buat kita. Sebelum
Bulan terakhir kenapa kemudian tidak?
Paling tidak ada upaya upaya untuk memperkenalkan calon, misalnya apa yang tadi disampaikan oleh Bang Rian Ernest.
Apa karena terlalu sibuk di panggung belakang?

Kita sudah ikuti kemarin ya secara prosedural apa saja yang permintaan masyarakat, permintaan partai.
Mas Rian aja yang mintanya nih belakangan, baru sekarang-sekarang aja. Coba.
Mintanya dari kemarin. Ya.
Mungkin PSI waktu itu belum 80.
Kemarin, Pak. Fokus pileg dan pilpres dulu.
Kemarin Mas Ernest, Mas Rian ini dari kita ikutin, ayo gitu loh.
Jadi artinya dari masyarakat apa yang ingin diketahui, dari warga apa yang ingin diketahui segala macam.
Kita juga akan sambut dengan baik dan akan cepat.
Tapi saya masih penasaran, khawatir tidak sih Pak Agung kalau ada manuver yang tadi sudah kita bahas.
Skenario skenario itu mulai dari tatip, quorum dan sebagainya.
Apa yang ada di benak PKS ketika muncul itu di publik?
Iya, kita masih optimis bahwa ini akan sesuai dengan aturan.
Sesuai dengan aturan, dan warga DKI itu tidak akan membiarkan ini terjadi berlarut-larut.
Gubernur juga tidak.
Kemendagri juga udah kemudian mendorong kan.
Bahwa secepatnya harus ada penggantinya.
Jadi saya pikir kalau kita ikuti dengan apa namanya, dengan tertib, dengan teratur, kemudian juga nggak ada lagi kepentingan-kepentingan yang terlalu dikemukakan.
Saya pikir lancar lancar aja.
Bang Adi Pray, sebetulnya ini Pak bolanya ada di siapa sekarang, Bang Adi?
Ada di PKS.
Politik kita itu kan tidak memungkinkan the winner take all.
Jadi PKS dan Gerindra sebagai memenang.
Ini tidak bisa mengakumulasi kekuasaan politik hanya di tangan PKS dan Gerindra.
Jadi logika sharing power ini juga bisa menjelaskan kenapa ini nggak quorum.
Rian Ernest menyebutnya secara eksplisit.
Ini soal harga.
Sebab itulah saya kenapa menyebut ada panggung belakang yang belum selesai.
Konsesi konsesi untuk menjinakkan teman teman politisi di Kebon Sirih menjadi penting sebenarnya.
Dilakukan oleh PKS.
Di sinilah sebenarnya ujian nyata bagi PKS.
Menghadapi pluralitas politik yang begitu majmuk.
Ada yang mungkin teman teman fraksi itu yang tujuannya lillahi ta'ala.
Demi rakyat Jakarta.
Tapi kita juga tidak bisa memungkiri.
Banyak juga politisi yang ingin mengakumulasi modal.
Ada kepentingan politik jangka panjang yang memang harus diakuisisi dan seterusnya dan seterusnya.
Tanda tanda alam yang semacam ini sebenarnya harus dipahami oleh PKS yang tidak bisa hanya menggunakan cara cara pendekatan formal.
Tidak bisa menggunakan cara cara prosedural.
Ikuti tatib, ikutin paripurna.
Ada proses politik yang jauh lebih jelimet yang harus dilakukan oleh politik.
Oleh PKS gitu ya.
Meyakinkan teman-teman untuk quorum.
Kalau selesai panggung belakangnya.
Kalau selesai ini soal ruang gelap itu.
Saya kira besok pun bisa jadi itu paripurna dan quorum.
Ini yang sebenarnya harus dipahami oleh PKS.
Bahwa ini politik kita very complicated untuk di Jakarta.
Sehingga manuver manuver komunikasi politik yang intensif tentu dengan konsesi konsesi yang harus diberikan kepada pihak pihak lain.
Itu harus dilakukan.
Bola ini bukan ada di DPRD, kan sudah dikasih nama.
Harusnya kan kalau kita mengikuti aturan yang ada kan ya kalau mau jalan saja kan.
Kalau mau jujur, DPRD kan juga tergantung bagaimana PKS menyelesaikan biar quorum.
Kalau nggak quorum ya tetap saja dua nama ini akan digantung.
Ini yang kemudian dari awal saya bilang semua kuncinya ini ada di PKS.
Karena itulah DPRD pun juga tidak berhak untuk menolak dua nama ini.
Tidak ada klausul dan ketentuan yang membolehkan DPRD menolak dua nama ini.
DPRD hanya diwajibkan untuk memilih.
Sebab itulah semakin lama tidak memilih calon wakil gubernur di Jakarta, saling sandra antar pihak akan terjadi.
Bahkan terjadi apa namanya tiga segitiga silang yang saling chandra.
PKS terkesan diceranda oleh Gerindra.
Pada saat yang bersamaan juga DPRD juga menggerinda PKS.
Begitu seterusnya. Ini semacam lingkaran setan yang nggak selesai.
Harus diputus oleh PKS sebagai veto player pemegang calon wakil gubernur.
Yang secara definitif sudah disetujui oleh Gerindra.
Makanya kalau semakin lama berputar dalam kubangan yang nggak jelas.
Selama itu juga akan muncul isu isu liar.
Akan ada penggantinya lah, kemudian Sandi lah, ada Adi Aksa Daud lah yang kemudian.
Sebagai upaya untuk mencairkan suasana yang nggak selesai.
Anda melihat tidak bahwa mitra PKS ini Gerindra juga sepertinya punya opsi opsi yang lain?
Atau mungkin quote unquote agak nakal juga masih mau kursi ini.
Kalau melihat dari tanda-tanda alam itu tadi.
Kalau melihat kecenderungannya sepertinya Gerindra terus ingin bermanuver.
Sekecil apa pun celah ingin coba untuk dikapitalisasi.
Kan itu statement statement yang muncul belakangan.
Kalaupun toh ada yang mengatakan PKS dan Gerindra ini sekufu, ini sekutu, bahkan segajah.
Kok dalam konteks Wagub DKI Jakarta itu tidak menemukan pembuktiannya.
Mestinya di tengah deadlock semacam ini Gerindra paling depan.
Sebagai orang yang pasang badan bagaimana quorum di DPR ini terjadi.
Terkesan di tengah deadlock ini nggak quorum.
Gerindra justru bermain di belakang, menggunting dalam lipatan.
Memunculkan nama baru yang seakan-akan sebagai upaya untuk Serem amat.
Kan memang serem keadaannya.
Coba bayangkan kalau kita melihat statement statement teman teman Gerindra.
Untuk apa munculin nama Sandi?
Untuk apa tiba tiba nama Pak Adi Aksa Daud?
Kemudian tiba tiba kenapa ada muncul nama lain?
Kalau dua calon PKS ini ditolak.
Padahal tidak ada klausul yang menyebutkan.
Dua calon ini bisa ditolak.
Bang Rian, bagaimana seharusnya ke depan proses pemilihan wakil gubernur DKI Jakarta ini?
Dan apa sih yang paling dirugikan bagi warga ibu kota dari mandeknya pemilihan penetapan nama wagub ini?
Ya hari ini kalau seperti ini terus trennya, warga kembali kecewa.
Warga kembali nggak percaya terhadap partai politik.
Yang disebabkan oleh tingkah laku elit-elit partai.
dan warga juga merasa
Dan warga juga merasa lagi-lagi hanya sekedar penonton samping aja lihat kucing dalam karung.
Jadi dan ini nggak sehat kan?
Sekarang kan tantangan demokrasi kita kan kemarin kita bicara isu hoax, isu SARA.
Sekarang balik lagi, dagang sapi lah, kucing dalam karung lah, ruang gelap lah.
Jadi politik kita ini kok nggak ada bagus-bagusnya gitu ya.
Jadi tugasnya kami, PSI, PKS, Gerindra, siapa pun itu untuk dorong transparansi, diskusi.
Supaya warga, sekarang saya membayangkan.
Apabila teman-teman PKS kan harusnya dari dulu sudah paparkan namanya.
Tanpa menyalahkan PSI, bilang PSI kenapa baru sekarang gitu kan.
Kita akan katakan PKS justru sebagai partai yang luar biasa dari sejak reformasi teruji kok.
Harusnya sudah dari jauh hari dong tampilkan itu ke warga.
Kalau PKS lakukan dari jauh hari, saya membayangkan justru mungkin warganya demo ke DPRD mungkin.
Saya udah lihat Wagub A, Wagub B yang diajukan oleh PKS.
Kok lama sekali nih teman-teman DPRD.
Warga bukan pasukan nasi bungkus ya, warga beneran nih datang.
Kalau seandainya PKS dulu sudah lakukan paparan publik.
sekarang kan teman teman pks warga ini datang

Akhirnya warga juga nggak punya insentif buat dorong segera quorum, segera paripurna.
Dan kita semua jadi rugi. Pak Anies pun rugi, 10 bulan jomblo.
Dan ya mau sampai kapan?
Makanya kita bergerak terus, kami dorong ini.
Sudah 10 bulan seharusnya bagaimana nih ke depan untuk Wakil Gubernur DKI Jakarta ini?
Jelas DKI Jakarta punya persoalan yang nggak habis-habis.
Soal kemacetan, soal polusi, soal reklamasi.
Dan Pak Anies saya lihat sudah keteteran.
Karena hanya sendiri.
Kalau dulu masih ada Pak Sadi mungkin masih lebih baik pembagian tugasnya.
DKI ini begitu kompleks dan.
Dan seharusnya seorang wakil gubernur bukan sekedar ban serep.
Harus pekerja juga, kompeten, punya background teknokratik.
Tapi kita kan belum lihat itu sekarang. Kita hanya melihat nama tok.
Jadi saya pikir ini harus segera dipaparkan kepada publik.
Pak Agung terakhir, bola ada di PKS tadi kalau kata Bang Adi Prayitno.
Bagaimana memainkan bola ini ke depan agar lancar semuanya?
Panggung depan, belakang, kiri, kanan, samping.
Ya, sebenarnya kalau dikatakan ada panggung belakang itu kan kalau kita flashback ke belakang.
Itu sebenarnya sudah selesai gitu.
Deal itu sudah selesai di belakang.
Deal ketika Bang Sandi kemudian jadi cawapres.
Deal ketika di mana Jawa Barat Pak Sudrajat itu jadi calon gubernur segala macam itu udah deal.
Jadi tinggal haknya PKS untuk ngambil sesuatunya ini loh. Artinya.
Jadi itu udah selesai di sana.
Nah, ternyata mereka minta lagi di sini.
Jadi kan artinya ini sesuatu yang nggak mestinya terjadi.
Dealnya itu sudah selesai, tinggal kita jalankan apa yang memang sudah disepakati.
Kita cukup paham kok Pak Agung soal itu.
Kalau kemudian PKS lagi yang harus ini harus itu segala macam.
Ya ini kan jadi apa.
jadi kita harus melakukan
Akan ya PKS terus yang jadi sasarannya gitu.
Saya pikir ya kita bersama sama lah bahwa ini ke depannya seperti apa ya membangun Jakarta ini.
Oke, bicara ke depannya kita juga menanti berarti tanggal 22 Juli ya.
Ya, apakah kita masih bisa optimis?
Ada nama yang sudah disahkan atau masih menunggu lagi?
Bang Adi Pra gimana? Apa masih nunggu lagi kira-kira kita?
Betul, bola kan sebenarnya sudah di depan gawang.
Tergantung PKS apakah tendangannya melenceng.
Apakah kena blokir gitu sama teman-teman DPR ataupun yang lain.
Gawangnya dipindah.
Oke, kita tunggu.
Tapi yang jelas butuh kepiawan bahwa politik itu tidak bisa mengharapkan suatu hal yang given.
Politik ini bukan sesuatu hal yang alamiah, tapi by design.
Ada lobby, ada negosiasi.
Dan tentu sharing power.
Ya, kita tunggu 22 Juli dan kita juga terus mengawal bagaimana proses pemilihan wakil gubernur DKI Jakarta ini karena itu juga penting.
ada pekerjaan pekerjaan yang harus diselesaikan
dan juga masyarakat menunggu
Terima kasih banyak Pak Agung.
pak arief anto terima kasih banyak
Bang Ernest, terima kasih banyak sudah hadir di Layar Demokrasi malam hari ini.
Kita akan segera kembali dengan informasi lain.
Tetap bersama kami.